Masih informasi dari Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum dan Keamanan Menko Polhukam Mahfud MD.
Yang menyerahkan laporan harta kekayaan pejabat negara atau LHKPN pada Komisi Pemberantasan Korupsi.
Meski demikian, Mahfud enggan secara terbuka menyebutkan jumlah harta kekayaannya saat ini.
Ia meminta masyarakat melihat dalam pengumuman KPK.
Mahfud MD terakhir menyerahkan LHKPN pada tahun 2013 saat menjabat sebagai Ketua Mahkamah Konstitusi atau MK.
Dengan jumlah kekayaan lebih dari 15 miliar rupiah dan lebih dari 104 ribu dolar Amerika Serikat.
Terkait dengan masih banyaknya menteri yang belum melaporkan harta kekayaannya.
Mahfud menyatakan pelaporan LHKPN cukup rumit sehingga menteri baru khususnya dari kalangan swasta.
Mengalami kesulitan dalam melaporkannya.
Untuk memenuhi kewajiban sebagai.
Sebagai pejabat negara.
Yaitu menyerahkan laporan harta kekayaan pejabat LHKP.
Hanya itu, tidak ada yang lain.
Menteri-menteri yang saya dengar yang agak lambat itu kan yang dari swasta.
Karena itu memang rumit.
Bukan karena mau rumit laporan itu.
Kalau seperti kami ini kan sejak tahun 2002 saya laporan 2 tahun sekali.
Jadi pejabat, 2 tahun saya lapor.
2 tahun lapor.
Sehingga tinggal nyambung aja.
Yang berubah mana, yang baru mana, cuma gitu aja.